Sementara itu, Badan Pusat Statistik juga merilis indeks harga konsumen dan menyatakan inflasi Oktober sebesar 0,28%.
Inflasi terjadi karena kenaikan harga bahan bakar minyak.
Menurut rilis situs resmi Badan Pusat Statistik, inflasi terbesar, maksud saya sebesar 0,28 laju ini didorong beberapa kelompok pengeluaran. Ke depan, kalau boleh tahu ekspor yang meningkat tajam itu komoditas apa saja, dan ke depan apa ada kemungkinan
Seperti kelompok bahan makanan 0,15%, kelompok bahan makanan jadi, minuman dan rokok sebesar 0,27%, dan kelompok sandang mencapai 0,54%. Sudah nggak defisit lagi gitu. Apakah itu belum berpengaruh, Pak, untuk meningkatkan IPA upah bangunan LP3 IPO? Dari China. Di sini banyak sekali ada.
Tingkat inflasi year to date atau sejak Januari hingga Oktober 2018 mencapai 2,22%.
Angka ini lebih rendah dari Oktober tahun lalu sebesar 3,16%.
Inflasi tertinggi terjadi di Kota Palu sebesar 2,27%.
Dan terendah di Kota Cilegon sebesar 0,01%.